Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Akan digelar pada 23 hingga 24 April mendatang.
Di Taman Ismail Marzuki.
Kegiatan itu adalah wadah ekspresi seni narapidana.
Koresponden Nesya Megawati.
Menengok proses latihan narapidana.
Di Lapas Salemba, Jakarta.
Sejauh ini permasalahan lembaga.
Masyarakat Indonesia masih seperti benang kusut.
Dari sumber daya manusia.
Dari kelebihan kapasitas.
Sarana dan prasarana.
Hingga pelanggaran-pelanggaran yang melekat.
Tapi kita akan berhenti sejenak dulu.
Kita istirahat dulu sejenak mengenai.
Permasalahan-permasalahan yang ada di lapas Indonesia.
Saat ini saya berada di lembaga
Pemasyarakatan Salemba, Jakarta.
Dan ada sebanyak 400 narapidana.
Dari 35 rutan dan lapas dari seluruh Indonesia.
Sedang berlatih kesenian.
Sebuah ekspresi seni yang mereka akan tampilkan.
Dalam acara Indonesian Prison Art Festival 2018.
Di Taman Ismail Marzuki.
Pada tanggal 22 hingga 23 April mendatang.
Acara itu akan berlangsung pada 23 hingga 24 April mendatang.
Merupakan perwakilan wilayah Indonesia.
Dan telah mengikuti proses kurasi di masing-masing lapas.
Tema yang diusung yakni Bhinneka Tunggal Ika.
Dan pementasan drama musikal yang berjudul.
Merah Putih Narapidana, kami berkarya, maka kami ada. Dan meskipun saat ini sedang hujan, masih tetap latihan berlangsung dan kita akan tanya dulu dengan salah satu aktor utama dalam pementasan ini dengan Mas Erwin ya Mas. Apa kabar Mas Erwin? Mas Erwin, alhamdulillah sehat. Mas Erwin ini gimana Mas? Persiapannya seperti apa sih Mas ikut pementasan teater di panggung yang begitu besar? Ya, persiapannya itu

Harapan saya sih mudah-mudahan masyarakat di luar sana dan para petinggi-petinggi di luar sana gitu.
Agar lebih memandang kami gitu.
Bahwasanya di dalam lapas ini bukan tempat yang hina gitu.
Bahkan di dalam lapas ini tempat yang luar biasa sekali untuk kita menuntut ilmu gitu.
Ilmu apa aja di sini ada, berbagai macam karakter orang gitu semuanya ada di sini.
Selain drama musikal yang menampilkan kesenian daerah.
IPFS 2018 juga akan memamerkan hasil kerajinan para narapidana. Nesia Megawati,